Pemerintah Kota Surabaya, Jawa Timur menempatkan petugas khusus di masjid-masjid.
Dan ini dilakukan seiring dengan ramainya isu di media sosial.
Tentang laki-laki berpenampilan muslimah yang memasuki saf salat wanita.
Komunitas pria mengenakan busana muslimah atau cross hijaber.
Yang marak di beberapa daerah di Indonesia.
Mendapat tanggapan negatif dari sebagian masyarakat.
Menanggapi kekhawatiran ini,
Pemerintah Kota Surabaya melalui Satpol PP dan Linmas.
Mengerahkan Askar Al-Muhajirin untuk menjaga masjid-masjid.
Askar Al-Muhajirin juga melibatkan anggota perempuan ini.
Bertugas 24 jam sehari sejak minggu lalu.
Kalau laporan dari masyarakat memang kita belum ada.
Cuman dengan mengantisipasi kejadian di Jawa Barat kemarin.
Pemerintah kota dalam ini Bu Wali sudah menginstruksikan kepada saya.
Untuk melakukan pemantauan yang pertama.
Masjid yang ada di wilayah pemerintah kota itu Masjid Muhajirin.
Jadi di situ kita tugaskan staf Satlinmas yang perempuan.
Mereka nanti bisa masuk di saf-safnya perempuan itu.
Kalau ada cross hijaber yang mencurigakan.
Mereka berhak untuk menegur gitu ya.
Dan mereka sudah kita lengkapi dengan bela diri juga.
Beberapa wanita di Surabaya mengatakan keberatan.
Dengan keberadaan laki-laki yang mengenakan hijab dan cadar.
Masuk ke dalam saf sholat wanita di masjid.
Masuk ke toilet wanita.
Ya, alhamdulillah kalau sudah ada penanganan gini.
Jadi kita bisa siaga ya.
Untuk ada kejadian apa.
Ya, antisipasinya begitu.
Ya, alhamdulillah sudah ada tindakan dari pemerintah.
Untuk supaya kita jadi nggak was-was ya Mbak ya.
Nah, itu kalau menurut saya sih lebih.
Penjagaan sih lebih ketat aja.
Kalau menurut saya sih ya risih ya.
Apalagi kan saya sebagai perempuan.
Kan kalau mau sholat biasanya lepas hijab.
Atau nggak gitu.
Mau tancap make up.
Jadi kan kalau saya emang ada laki-laki masuk gitu kan.
Pemerintah Kota Surabaya juga telah mengajak.
Takmir Masjid se-Surabaya untuk lebih waspada.
Takmir masjid juga warga dapat melapor ke 112.
Jika terganggu dengan kehadiran komunitas cross hijaber.
Odi Cornelia, Agadipa, Surabaya.